Calon Presiden petahana Joko Widodo mengambil cuti sebagai presiden untuk melakukan kampanye terbuka selama 3 minggu mendatang.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menggantikan tugas-tugas Jokowi dialihkan kepadanya selama masa kampanye terbuka nanti.
Tugas yang dialihkan ke JK seperti menghadiri acara maupun rapat yang digelar di Jakarta.
Namun menurut JK, pengambilan keputusan tak semuanya bisa dialihkan kecuali menyangkut operasionalisasi.
Banyak hal yang saya tangani selama beliau aktif.
Untuk pengambilan keputusan sendiri? Tidak, keadaannya normal-normal saja. Selalu presiden kalau tidak ada di kota, maka hal-hal yang umum.
Biasa-biasa itu biasanya ya dialihkan ke saya.
Tidak ada, ini bukan transisi.
Tiga minggu kok. Jadi tapi tugas-tugas itu dia.
Termasuk pengambilan keputusan Pak JK, apakah pengambilan keputusan apakah juga di
Ya, dan selama itu dalam batas operasional itu bisa saja.